Tengah malam hingga dini hari adalah saat kebanyakan orang beristirahat setelah beraktivitas seharian.
Namun, hal berbeda bisa dijumpai di Pasar Kue Subuh Blok 5 Pasar Senen, Jakarta Pusat.
Seorang pedagang kue, Daniel misalnya, mulai berjualan pukul 7 malam hingga pukul 6 pagi setiap hari.
Beragam jajan pasar ia jual bersama ratusan pedagang lainnya di sini.
Dengan jaminan harga lebih murah dibanding di tempat lain, sebab dagangan didapat langsung dari produsen kue. Di sini produksi kan banyak, ya kan? Nah, jatuhnya ya pasti lebih jauh dari murah. Kalau sekarang.
Turun ya omsetnya. Kalau dulu ya banyak, 3.000, 2.000 ya tiap malam ya habis. Tak tanggung-tanggung orang dari berbagai daerah di Jakarta rela menembus gelap dan sepinya malam demi mendapatkan kue dengan harga murah tetapi tetap enak.
Setiap hari, jajan pasar tersebut ludes diborong pembeli, baik untuk dijual kembali, disajikan dalam acara hajatan, maupun sekadar camilan di rumah.
Aku dari Bekasi, dari Jati Bening. Karena aku senang aja sih.
Jajan kue di sini pilihannya banyak banget, terus harganya juga murah gitu.
Dari Pulau Seribu. Jauh, dari Muara Angke ke pulau saya.
3 jam. Terus kenapa milih beli kue di sini?
Di sini agak ringanan, lengkap. Saya kalau belanja 7 juta, 6 juta di Maspur, di luar sana.
Buat apa, Bu?
Saya akan membuktikan harga kue di sini memang murah. Dengan uang Rp10.000, kira-kira dapat berapa banyak kue ya?
Halo Mas, saya mau belanja ini. Berapaan ini kue cente manis ya?
Ini mau deh yang bervariasi.
Tiga. Terus ini mau pepe sagu satu, ini risol ya?
Risolesnya berapa? Mayones.
2 ribuan sama, oh, pai buah.
Pai buahnya karena saya suka mau dua deh. Jadi berapaan, Mas?
Dapat bonus nggak, Mas?
Dapat bonus 2, tinggal ambil saja. Wah.
Dapat bonus ya ini.
Ribu rupiah.
Wah, ternyata memang benar dengan uang Rp10.000 saya dapat kue sebanyak ini, dapat bonus juga. Nggak sia-sia.
Jika Anda ingin membeli kue di sini setelah 10 Februari 2023, jangan sampai salah tempat.
Sebab pasar kue subuh yang semula terletak di Blok 5 Pasar Senen akan direlokasi ke gedung Pasar Senen Jaya 1 dan 2.
Anda juga bisa berbelanja aneka kue saat subuh di area halaman Blok M Square, Jakarta Selatan.
Para penjual mulai berjualan pukul 2 dini hari hingga pukul 7 pagi.
Para pedagang kue subuh Blok M.
Square biasanya membuat kue sendiri dan saling menitipkan dagangan kepada pedagang lain untuk dijual.
Seorang pedagang menyebut bisa menjual hingga 3.000 potong kue setiap hari dengan pendapatan mencapai 4 juta rupiah per hari.
Ya, semuanya produksi sendiri karena murah, kalau ngambil di tempat lain kan beda lagi.
Ya, kue saya dibawa sono, kue dia dibawa ke saya.
Dan saling memajukan.
Harga risoles, dadar gulung, dan putri ayu misalnya Rp1.000.
Sedangkan pai susu dan pai coklat Rp1.500.
Adapun aneka roti dijual mulai Rp2.000 hingga Rp4.000.
Dan kue lapis legit Rp2.000 per potong atau Rp100.000 per kotak kue.
Ada juga pedagang yang memberi diskon jika warga membeli kue dalam jumlah banyak.
Jadi, tak rugi deh bangun subuh untuk belanja kue.
Monika Konado, Andri Kurniawan Saputra, Jakarta.